Sanusi, tolong bawa dia ke rumah sakit.
Kalian semua bukan orangnya.
Gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu harus bisa memanfaatkan situasi.
Untuk bisa mendapatkan siapa pelaku teror sesungguhnya. Ya. Jawab.
Saya ngaku salah.
Saya salah, Pak.
Jadi benar kamu mata-matanya di rumah saya.
kamu tenang kamu tenang
Mama mau bicara sama kamu.
Titip gak? Oke.
Kamu kan putra mama yang sangat cerdas.
Nggak pakai cara emosi.
Kamu harus pakai cara yang lebih halus.
Sudah, kamu diam di sini.
Tunggu di sini ya. Diam.
Ada apa ini?
Kenapa bikin keributan di rumah saya?
Ternyata dia mata-mata selama ini, Pak.
Biar saya yang hajar dia, Pak.
Kamu mengajar dia.
Gak akan memberikan keuntungan apa pun.
Kalau begitu mulai sekarang.
Kamu jadi mata-mata saya.
Berikan semua informasi soal bos kamu itu.
Saya akan bantu Bapak.
Tapi kalau sekali lagi kamu mengecewakan saya, kamu akan nyesel.
Saya janji, Pak, saya akan setia sama Bapak.
Good. Kalau gitu berikan informasi sebanyak-banyaknya tentang rival saya itu.
Baik, Pak, saya laksanakan.
Tolong bawa dia ke rumah sakit.

Menghajar Boim gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu harus bisa memanfaatkan situasi untuk bisa mendapatkan siapa pelaku teror sesungguhnya.

Mama tahu kamu pasti punya cara di kepala kamu.
Yuk, kita kembali ke Boim dan ajak dia bicara.
Yes, good.
Gaunnya bagus banget ya.
Aku jadi terinspirasi deh.
Nanti kalau aku mau nikah sama Adi,
Aku mau gaun aku kayak gini.
Istri pangeran.
Yaelah Jess, itu mah temen Neneng.
Dulu pernah konser bareng di Istana Bogor.
Pak, Bu, itu Bu Elsanya.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya, Pak, Bu.
Udah, kamu jangan sedih.
Nanti kalau Elsa lihat kamu sedih.
Dia jadi sedih juga.